Di tengah dampak COVID-19 yang menghambat aktivitas perekonomian di tanah air,
Provinsi Sulawesi Utara berhasil memenuhi permintaan ekspor.
Komoditas rempah dan ikan beku Sulawesi Utara berhasil diekspor ke Jepang.
Sekaligus menjadi peluang untuk menggenjot perekonomian di provinsi ini.
Provinsi Sulawesi Utara kembali mengekspor rempah dan ikan dari hasil pertanian dan perikanan Sulawesi Utara.
Pengiriman ekspor kedua pada Rabu malam merupakan permintaan pembeli dari Jepang.
Komoditas ekspor ini terdiri dari rempah-rempah sebanyak 90 kg dan ikan beku sebanyak 204 kg.
Dengan keberhasilan ekspor ini, calon gubernur petahana Sulawesi Utara,
Oli Dondokambe mendorong para petani, nelayan, dan investor lebih semangat lagi.
Karena mulai terbuka jalur ekspor yang rutin setiap bulan.
Posisi Sulawesi Utara itu kan sangat strategis.
Artinya dekat di Asia Timur, ke utara sana semua.
Yang kita tahu persis bahwa potensi ekonomi negara-negara di Asia Timur itu.
Jepang, Korea, China, ya toh, semua memang.
Walaupun dalam kondisi COVID, ekonomi mereka sangat baik.
Nah, itulah sasaran saya pertama setelah saya melihat.
Saya melihat peluang ini ada, nah kita mencoba.
Caranya kita mencoba, kita mulai kumpul seluruh stakeholder.
Dari pedagang yang terlibatan dalam ekspor ini, pedagang ikannya.
Ya kan, buyernya di Jepang kita kontak, bea cukai.
Balai karantina, ya semua kita libatkan situ.
Dalam satu bulan itu dapat kesimpulan bahwa semua berkeinginan agar supaya ikan tuna ini lebih segar.
Bisa langsung dalam perjalanan 5 jam ke Jepang.
Jadi kira-kira di bawah 8 jam tuna ini sudah sampai di market.
Olly Dondokambey yang tengah cuti dari jabatannya untuk maju sebagai calon gubernur petahana Sulawesi Utara mengaku.
Tetap berkoordinasi dengan peta.
Nelayan, dan investor agar ekspor pertanian dan perikanan Sulawesi Utara terus bergerak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Sulawesi Utara.